Ya, dan untuk mengetahui kondisi terkini di Wuhan, Tiongkok, sudah ada Rio Alfi, seorang mahasiswa Indonesia yang berada di Wuhan.
Selamat malam, Rio.
Ya, selamat malam, Mbak.
Ya, boleh diceritakan kepada kami di sini bagaimana kondisi terkini dan apa saja kemudian aktivitas warga di sana?
Ya, kondisi terkini di Wuhan masih dalam penanganan oleh pemerintah setempat.
Dan memang dalam 2 hari ini transportasi umum telah dihentikan untuk sementara waktu, baik subway atau metro, kereta api, dan bus umum.
Kalau untuk bepergian kita masih bisa menggunakan taksi dan bisa jalan kaki dan sepeda juga.
Kalau untuk aktivitas.
Untuk aktivitas masih berjalan dengan baik seperti biasanya.
Di Wuhan sekarang masih terdapat
Tiga orang pelajar Indonesia yang tidak pulang ke tanah air.
Jadi masih berada di Wuhan sekarang ini.
Dan berita terakhir yang saya terima dari teman-teman, semuanya dalam kondisi baik dan sehat.
Oke baik, kalau untuk aktivitas sendiri tadi Anda menyampaikan bahwa aktivitas sebenarnya berjalan dengan normal.
Namun definisinya itu seperti apa?
Apakah kemudian masih bisa melakukan aktivitas seperti misalnya pusat-pusat perbelanjaan atau kantor?
Sekolah itu sendiri bagaimana kondisinya saat ini?
Kalau untuk sekolah, kantor, dan lain-lain itu kan kebetulan sekarang lagi libur tahun baru di Cina ya.
Jadi memang sekolah libur, terus kantor-kantor juga libur.
Oke, tapi kalau untuk masyarakat yang ada di sana sendiri, apakah kemudian masih tetap melakukan aktivitas seperti bepergian atau seperti apa?
Sekarang memang agak dibatasi untuk keluar rumah dan ke pusat-pusat keramaian.
Hari ini saya coba ke Toserba untuk belanja barang persediaan untuk makanan.
Tersedia, akan tetapi harganya agak sedikit mahal ya.
Kalau sejauh ini apa saja kemudian upaya-upaya penanganan yang sudah dilakukan oleh pemerintah setempat di Wuhan?
Apakah kemudian dikeluarkan imbauan untuk memang bertahan di rumah terlebih dahulu?
Atau seperti apa, Mas Rio?
Kalau saya pribadi itu himbauan dari kampus memang dihindari untuk keluar dari rumah.
Lebih baik stay di kamar gitu kan sambil belajar.
Dan memang kalau keluar harus memakai masker.
Setelah dari luar kita harus mencuci tangan dan mencuci yang terkena muka gitu.
Oke, kalau menurut informasi yang saya dapatkan kan memang.
Akses untuk keluar dan masuk menuju Wuhan ini kan telah ditutup ya.
Berarti itu artinya kota ini kemudian sudah diisolasi begitu ya.
Nah, sepengetahuan Anda berarti tadi sudah menyampaikan ada sekitar 93 ya Mas ya kalau tidak salah.
Iya, sekitar 93 orang.
Oke, sejauh ini ada imbauan dari KJRI kah terkait dengan hal ini?
Untuk ke KBRI kita sudah melakukan koordinasi itu melalui Perhimpunan Pelajar Tiongkok Indonesia.
Itu selalu dipantau.
Oleh KBRI setiap hari.
Kondisi terkini mahasiswa semuanya.
Tapi memang belum ada informasi lebih lanjut ya bagaimana apakah harap berkumpul di satu tempat atau seperti apa gitu, tidak?
Ada hal spesifik yang dinyatakan?
Belum ada instruksi dari KBRI.
Sementara kita berdiam di asrama masing-masing kampus yang ada di Wuhan.
Baik, kalau seperti itu.
Terima kasih banyak Mas Rio Alfi yang merupakan mahasiswa yang
Sedang berlokasi di Wuhan, Tiongkok.
Jangan lupa untuk terus jaga kesehatan dan kita sama sama berharap agar tidak terjangkit virus ini.
Terima kasih, Mas Rio.